kamu tuh gak usah
bunda ibu kamu juga
ada apa ya bun
Dion baru aja selesai makan.
Itu yang paling Bunda suka dari kamu.
Budak jadi bisa percayain kamu.
Mungkin Dara sekarang masih di sini.
Harusnya Dion yang diambil, bukan Ara.
Hidup tetap harus berlanjut.
Kalau kamu terus begini, Dara pasti sedih di sana.
Dara bisa terus bahagia sampai akhir.
Tetap jadi Dion yang Bunda dan Dara kenal ya.
Bunda lagi kirimin kamu bahan masakan.
Pakai jasa belanja online.
Bisa via QRIS kan? Bisa, bisa.
Kasih.
Pasti minta dimasakin sop ini.